Setiap pagi, warga yang terkonfirmasi positif COVID-19 di Wisma Atlet Jakarta Pusat melakukan aktivitas fisik.
Ada yang sekedar berjalan kaki, berlari, bermain sepak bola, atau senam bersama.
Sabtu pagi ini aktivitas senam terasa berbeda.
Karena akhir pekan, peserta senam lebih banyak dibanding hari biasa.
Menggunakan telepon pintar dan loudspeaker Bluetooth portable.
Mai Sumarna bersama rekan-rekannya memimpin senam.
Ia bukanlah instruktur senam yang disediakan pemerintah di Wisma Atlet.
Karyawan swasta ini adalah pasien.
Ia mengaku tidak mendapat bayaran sepeser pun.
Semua dilakukan dengan ikhlas agar sesama pasien merasa gembira.
Biar orang sini senang aja, positifnya aja, tidak ke materi.
Kalau materi ya mungkin kalau di luaran mungkin bisa di materi.
Tapi kalau untuk ke sini saya nggak ngambil ke situ.
Ngambil biar rekan-rekan yang di sini itu yang tadinya nggak menyangka.
Jadi menyangka karena kita udah real.
Real, kita udah di Wisma Atlet.
Karena awal juga saya di sini, satu hari di sini, saya nggak percaya.
Saya nggak percaya saya ada di sini.
Badan saya sehat, semua sehat.
Teman-teman saya pun ada yang di Tower 6 yang punya masalah di paru-paru.
Cuma saya sekalian masih semangat yang ada di Tower 6 agar dia lebih semangat lagi.
Bisa lebih sama kayak kita di OTG.
Lebih punya spirit.
Dan menjaga imunnya itu aja.
Tak ada batasan usia, jenis kelamin, dan status sosial bagi peserta senam.
Bahkan tenaga kesehatan dari sebuah rumah sakit swasta di Jakarta.
Yang baru 2 hari berada di Wisma Atlet pun ikut senam kali ini.
Pertama kan di kamar gak ada kegiatan.
Terus ya turun ke bawah biar olahraga juga, biar keringat, biar nggak jenuh juga.
Biar nggak stres di kamar juga.
Jadi pengen dibawa happy aja semuanya sih.
Para peserta senam adalah pasien positif COVID-19.
Tidak ada rasa minder karena mereka yang diisolasi di Wisma Atlet merasa bernasib sama.
Tak jarang, kondisi ini membuat mereka merasa mendapat keluarga baru di tempat yang tidak diduga.
Ari Yulianto, Jakarta.